4 tahun dibangun dan melalui tahap uji coba, instalasi pengolahan limbah tahu ini baru siap diserah terimakan kepada masyarakat di tahun 2000.
Proses hidrolisis yang dilakukan secara berjenjang pada enam reaktor ini.
Insya Allah nanti untuk Ramadan, biar untuk tarweh sama untuk Lebaran.